Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta petahana Djarot Saiful Hidayat.
Menghadiri kegiatan Haul Kiai Mujib.
Pendiri Yayasan Pondok Pesantren Al-Watoniyah di kawasan Klender, Jakarta Timur.
Kedatangan Jarod disambut baik oleh para ulama pengurus pondok pesantren.
Jarod pun berdialog dengan para ulama.
Sekaligus diajak berkeliling lokasi bangunan madrasah.
Yang terdapat pada lingkungan yayasan tersebut.
Sejumlah bantuan melalui program kerja pun ditawarkan Jarod.
Untuk menunjang kegiatan Pondok Pesantren Al-Watoniyah.
Dan juga pondok pesantren lainnya di DKI Jakarta.
Dua di antaranya adalah Kartu Jakarta Pintar atau KJP bagi para santri.
Serta renovasi bangunan pondok pesantren melalui Pasukan Merah.
Di bawah Dinas Perumahan DKI Jakarta yang akan segera dibentuk.
Saya sampaikan pada Gus Lukman, ini penerusnya.
Beliau ini nanti akan kita bantu ada program.
Memang bedah rumah sekaligus.

Pondok-pondok pesantren yang memang.
Sangat membutuhkan.
Karena kita ingin mendidik ya santri-santri kita ini.
Betul-betul santri yang bukan hanya membangun ukhuwah Islamiyah.
Tapi juga membangun ukhuwah watoniyah dan ukhuwah basyariah.